Wali Kota Depok Muhammad Idris mengusulkan agar kota penyangga ibu kota bergabung ke DKI Jakarta.
Menurut Idris, usulan ini guna menangani permasalahan pembangunan yang kurang merata di Kota Depok.
Hal ini diungkapkan oleh Muhammad Idris di kantor Pemkot Depok Kamis sore.
Bahwa berbagai permasalahan di Jakarta dapat diselesaikan jika kota penyangga bergabung menjadi Jakarta Raya.
Seperti permasalahan banjir yang kerap terjadi di Jakarta.
Dan menurutnya jika ada komunikasi di bawah satu gubernur dapat mencari titik permasalahan dan dapat menemukan solusi.
Sama halnya dengan permasalahan sampah.
Dan meski sudah ada Badan Kerjasama Daerah BKSD, menurutnya dirasa kurang efektif.
Lantaran tetap harus menyesuaikan dengan biro.

Namun, penggabungan ini diakui juga tidak mudah.
Harus ada kajian mendalam oleh berbagai pakar dan pembahasan oleh DPR serta pemerintah pusat.
Banyak sekali benefitnya, benefit perekonomian. Ya.
Kita jadikan misalnya kota Jakarta nanti kota yang tergabung dalam satu komando.
Maksudnya satu komando gini, dalam perspektif otonomi.
Daerah, cukuplah yang dipilih oleh rakyat gubernurnya gitu.
Kota-kota penyangganya jangan dipilih lagi gitu.
Seperti yang sudah jalan sekarang kan, Wali Kota Jakarta Selatan, Jakarta Timur, dan sebagainya.
Termasuk Pulau Seribu kan.
Depok juga nanti begitu.
Bagian daripada jabatan jabatan wali kota yang karir yang tidak dipilih oleh rakyat.
Tapi ditentukan oleh gubernurnya.
Jadi dengan kalau ada satu komando.
Dalam satu aturan, dalam satu sistem.
Realisasi programnya itu akan relatif lebih mudah.